Kok belum pulang?
Bilangnya tadi cuma mau main layangan dekat sini sebentar.
Bu Dewi, Bu, maaf, lihat anak saya nggak, Raffi?
Iya, makasih ya, Bu.
Dek, lihat anak saya nggak, Dek Raffi?
Maaf Bu, saya nggak tahu.
Ja, ja, ja. Ada anak kecil ketabrak tuh.
Yuk lihat yuk. Yuk.
Pak, bantuin Pak, tolong Pak, rumah sakit Pak, bawa Pak, Pak. Cepetan, rumah sakit Pak, bawa.
bawa ke rumah sakit
masuk ke rumah sakit
bapak gimana kejadian itu
Tuh anak kecil lari dari sono ngejar layangan.
Mobil kenceng, tabrak dari situ.
Permisi. Permisi. Permisi. Permisi.
Permisi, permisi.
Permisi.
ya allah ya allah
Aku
Aku
Aku.
Aku
Aku
Aku.
Aku.
ya allah ya allah
ya allah ya allah
Ya Allah sayang, ibu cariin kamu ke mana-mana.
Raffi habis main layangan, Bu, di lapangan sana.
Raffi, ibu kan udah bilang sama kamu kalau main jangan jauh-jauh, nak.
Rana. Maafin Raffi, Bu. Ya udah, sekarang kita pulang ya. Ya, Bu. Udah ikut. Bang, bang, jangan lapor polisi, Bang. Udah ikut. Tunggu sebentar, Pak.
Kenapa anak-anak ini mau dibawa kantor polisi?
Berapa total harga roti yang mereka ambil?
Ambil aja kembaliannya.
Makasih, Pak ya.
Makasih tuh sama omnya tuh.
Kayaknya kalian kelaparan deh.
Pasti kalian belum makan.
Gimana kalau sekarang ikut Om aja?
Oh, boleh, Om.
Ya udah yuk, kita makan yuk.
Diacak-acak sama kucing.
Ya sebagian mungkin rezekinya kucing.
Kalau ada Haikal.
Tinggal di sini.
Mungkin aku bisa lebih tenang.
Haikal bisa bantu jaga adiknya.
Atau bisa bantu jagain dagangan.
Ya.
Saya udah ngerepotin Pak Ustadz.
Apalagi Pak Kiai.
Ibunya Haikal tuh telepon saya terus.
Iya, Pak De.
Tadi kabur, gak enak.
Iya, Pak De.
Jangan apa-apa dipikirin.
Pakde harus sabar.
Konon orang sabar itu bibirnya lebar.
Jadi yang monyong itu rata-rata sabar gitu.
Berarti sama dong sabar.
Itu hidungnya lebar.
Ini bukan hidung.
Saja.
saya menghibur pak d sedikit aja pak ustadz
Sedikit sedikit supaya Pakde nggak terlalu stres aja.
Itu masalahnya Pak Ustadz, saya jadi pusing.
Ya sudah kalau gitu nanti saya bicarakan dengan Kiai Amin.
Mudah-mudahan ketemu tuh Sanusinya ya.
Sanusi itu ada kelasnya solusi loh.
Tahu kan?
Saya juga baru tahu.
Yaudah, saya ke ruang guru dulu ya.
Lewat sana aja, Pak Ustadz.
Lewat sini aja.
Nggak usah, luasan aja, Pak Ustadz.
Loh, Pakde, ini.
Kita kayak orang dansa.
Kalau mau pahala yang besar.
Itu cari jalan yang paling jauh.
Semakin jauh jalannya, semakin banyak pahalanya.
Oh, jadi Pak D minta saya jalan ke sana supaya saya banyak pahala.
Malam Jumat.
Kayaknya Pak Ustadz banyak pikiran deh.
Ya udah deh, sambil jalan ke sana.
Angin kencang banget nih.
Lewat sini. Wah, buaya. Ulala. Pade, ngapain tengkurap di situ? Aduh. Persiapan buat SEA Games.
Ya. Iya. Sampai kaget, saya pikir buaya. Buaya dari mana? Iya, taunya kakeknya.
Bisa aja Pak Ustadz. Iya. Ya udah kalau gitu sehat-sehat tadi ya. Iya. Saya pamit, assalamualaikum. Iya, waalaikumsalam.
Aduh, lupa lagi nanya. Hukumnya megang duit yang bau apa ya?
Makasih banyak ya, Om, udah ditraktir.
Ya, makasih Om.
Makasih ya.
Kalau nama aku Ocat, Om.
Kalau nama aku Ipan.
Oh, nama aku Haikal, Om. Oh.
Om ini pelaut.
Yang berlayar di kapal itu.
Haikal mau berlayar.
Haikal mau jadi pelaut.
Emangnya sekarang kalian mau ke mana?
Iya Om, aku mah dari kecil.
Udah tinggal om sama orang tua aku.
Terus aku jadi pengamen dong.
semoga kamu bisa teman
Saran kita tuh, Bo. Hah?
Lebih subur, lebih dedek.
Kalau dijual mahal, Pok.
Menurut undang-undang penculikan,
Anak yang bersih, sehat, lebih mahal.